Badan Keamanan Laut atau Bakamla memiliki tugas utama menegakkan hukum di laut.
Karena itu, awak Bakamla sering kali menghadapi ancaman berisiko menengah dan tinggi.
Misalnya kapal asing yang bandel atau bahkan penyelundup bersenjata.
Karena itulah Bakamla kemudian membentuk pasukan yang mampu menangani tantangan tersebut.
Mereka disebut Special Response Team Bakamla atau SRT.
Anggota Special Response Team adalah lulusan terbaik pendidikan Bakamla.
Setelah menjalani pendidikan latihan dasar paramiliter selama 3 bulan,
Mereka kemudian ditempa lagi selama 1,5 bulan.
Materi pengajaran meliputi menembak taktis, menembak tepat, pertempuran jarak dekat, penguasaan kapal sasaran, menyelam, dan sebagainya.
Setiap beberapa bulan sekali, Special Response Team Bakamla melakukan latihan penyegaran.
Dan peningkatan kemampuan.
Lebih teknisnya latihan ini, latihan menembak seperti apa gitu?
Latihan ini merupakan latihan menembak dasar atau basic marksmanship.
Di mana kemampuan menembak merupakan salah satu kemampuan dasar bagi personil penegak hukum maritim.
Berarti ini yang dilatihkan di sini adalah dengan senjata api, begitu kan? Betul.
Tapi targetnya adalah untuk lebih ke melumpuhkan.
Jadi fokusnya adalah kita menggunakan kekuatan mematikan tetapi tetap terukur.
Jadi kita tidak boleh menghasilkan collateral damage.
Oke, jadi lebih berarti harus tepat gitu ya.
Dan ini yang memang harus dilatih terus.
Memang harus dilatihkan.
Jadi kita menembak reaksi jarak dekat.
Kita melatihkan reaksi.
Di mana kita beroperasi di jarak dekat, di ruangan-ruangan, di kapal.
Baik itu kita menemukan.
Ancaman, kalau itu membahayakan nyawa kita sebagai petugas.
Ataupun membahayakan nyawa masyarakat sipil.
Kita bisa langsung memberikan tindakan yang terukur.
Soal SRT nih, saya mau tanya soal SRT.
Ini kan SRT ini kan kebanyakan personelnya awalnya dari sipil begitu ya.
Bukan dari militer yang udah punya basic militer gitu.
Nah, ada kesulitan nggak sih dalam melatih mereka gitu?
Karena mereka kan basicnya dari nol gitu.
Helm dan rompi anti peluru. Hanya saja keterbatasan anggaran dan fasilitas latihan masih menjadi kendala.
Sejak berdiri pada tahun 2004, anggaran Bakamla masih jauh dari ideal.
Pada 2021, Bakamla hanya memperoleh anggaran sekitar 500 miliar rupiah.
Sementara jumlah idealnya mencapai 5
Triliun rupiah. Hal ini
Berimbas pada minimnya sarana pelatihan.
Dan jumlah personel. Untuk SRT.
Misalnya, kini hanya terdapat.
Tak lebih dari 90 personel.